Sebagai hadiah ulang tahun perkawinan kita.
Menyimpan ini sendirian, aku takut. Kalau kamu ada masalah, kamu bisa cerita sama aku, Kora.
Siapa tahu aku bisa bantu.
Nggak enak loh kalau masalah dipendam-pendam sendirian kayak gini.
Sebenarnya aku ke sini.
Aku ke sini untuk melakukan tes DNA.
Kamu tahu sendiri kan waktu itu hasil tes DNA-nya belum sampai ketahuan.
Aku ingin tetap memastikan kalau aku ini anaknya papa atau bukan, Amira.
Jadi kamu masih belum yakin kamu ini anak Pak Prabu atau bukan?
Aku harus lihat hasil tes itu untuk memastikan semuanya.
Dan aku nggak tahu kenapa, Amira.
Akhir-akhir ini banyak banget yang membuat aku ragu.
Dan aku capek banget, Amira.
Selalu merasa cemas dan ketakutan kayak gini.
Kalau kamu memang benar anak Pak Prabu Wijaya.
Kamu ngapain harus tes-tes kayak gini?
Dia yakin banget kok kalau kamu tuh anak kandungnya.
Zahira, coba kamu bayangin deh.
Kalau tiba-tiba Pak Prabu.
Dengar kamu mau tes-tes kayak gini.
Kamu tega ngeliatnya sedih.
Gak perlu kita baca kertas ini.
Hasil tes ini tidak membuktikan apa-apa kecuali bahwa.
Aku tahu kalau papa pasti akan marah kalau aku ngelakuin semua ini.
Dan aku juga senang banget, Amira.
Waktu dengar Papa yakin kalau aku ini anaknya.
Tapi aku nggak bisa aja diam kayak gini.
Menganggap kalau tes DNA itu nggak ada.
Karena emang hasilnya ada, Amira.
Dan aku juga gak bisa menerima kenyataan.
Kalau aku ini bukan anaknya papa.
Aku harus tahu hasilnya, Amira.
Aku harus tahu kenyataannya.
Siapa pun soal masalah ini.
Kamu bisa kasih rahasia.
Makasih ya, Mira.
Loh, kenapa sih, Ki?
Cuma sama kamu dia bisa seneng.
Ya kamu datengin dia terus kamu bilang,
Zahira, kamu jangan sedih ya.
Terus bilang aja kalau lagi ada masalah dia nggak boleh stres.
Dia pasti seneng kok kamu gituin doang.
Ini orang lemot banget ya.
Ngapain sih jodoh-jodohin gue sama Zaira?
Lama-lama gue cium juga kali ya biar dia tahu.
Lagian emang Zaira siapanya aku?
Enak aja hibur-hibur.
Lah memang kalau hibur orang harus pacar?
Temen juga bisa kok.
Kan pacaran dari teman juga.
Aku nggak mau.
Karena dia bukan kamu.
Ya memang dia bukan aku, Rizky.
Ya udah, kalau memang kamu bisa hibur aku, kenapa kamu nggak bisa hibur Zahira?
Memangnya apa sih bedanya aku sama Zahira?
Ya Zahira kan cuma bisa diem.
Kamu kan bisa marah-marah.
Emangnya aku petasan apa?
Udah, pokoknya nggak mau tahu.
Pokoknya aku nggak mau.
Ntar aja kalau kamu sedih, baru aku hibur.
Mamanya kalau aku sedih terus kamu hibur, aku bisa seneng langsung gitu.
Oh, jadi aku nggak bisa nghibur kamu ya?
Siapa yang bisa hibur kamu?
Apaan sih kok nyambung-nyambung ke Arman?
Suruh aja sana Arman hibur Zaira.
Ngapain nyuruh-nyuruh aku?
Dan dia kayak peduli kan sama Zaira.
Aku kan nggak peduli.
Udah, nggak usah bahas-bahas Arman.
Kamu kenapa sih, Rizky?
Cepetan masuk ah.
Amira, cepetan masuk.
Kamu ngapain di situ?
Kerjanya marah-marah terus.
Sebagai hadiah ulang tahun perkawinan kita.
Mas Prabu masih ingat.
Tentu saja saya ingat.
Hari ulang tahun perkawinan kita itu hari yang paling penting buat saya.
Selain ulang tahun kamu dan ulang tahun Zahira.
Oh ya, saya sudah bookingkan restoran mewah untuk kita.
Mama nggak usah mikirin lagi.
Mama nggak usah mikirin mereka.
Kalung mamah kan banyak yang lebih bagus dan lebih mahal.
Tapi ini sudah keterlaluan sekali, Mesya.
Papa semakin kelihatan.
Kalau papa itu sudah pilih kasih.
Sama sekali tidak pernah merayakan hari pernikahan Mama dengan Papa.
Sekalipun gak pernah.
Ingat juga enggak.
Mama kan sama seperti wanita lain.
Juga ingin diistimewakan.
Apa pun yang Papa lakukan, Mama terima.
Mama terima aja semuanya.
Tapi dari pertama.
Dari pertama Papa menikah dengan Mama.
Papa tidak pernah.
Tidak pernah sayang sama Mama.
Papa selalu dingin.
Hancur hati Mama.
Kamu bisa bayangkan betapa merananya Mama.
Nggak usah dipikirin.
Sebenarnya Bapak nggak perlu nganterin saya pulang kayak gini, Pak.
Saya bisa pulang sendiri kok, udah deket.
Daripada kamu jalan sendirian.
Lebih baik saya temenin, ya kan?
Terima kasih banyak ya. Kamu udah nolongin saya. Saya nggak
Nggak usah terima kasih, Pak.
Saya kuat kok, Pak.
Jadi itu udah biasa buat saya, Pak.
Jadi Bapak nggak perlu khawatir. Kamu nih. Kamu tuh. Sorry, sorry.
Rambut kamu jadi berantakan.
Saya gemes banget ngeliat kamu begitu.
Tawa bapak ini benar-benar mirip ayah.
Suaranya, garis tawanya.